Kecelakaan hebat terjadi di jalur mudik Pantura, Kabupaten Tuban, Kamis malam.
Sebuah mobil rombongan keluarga asal Cirebon ditabrak truk tak dikenal dari arah belakang.
Akibatnya satu orang tewas dan tiga lainnya mengalami luka-luka.
Sementara pengemudi truk kabur.
Beginilah kondisi minibus setelah mengalami kecelakaan di jalur nasional Pantura.
Kawasan Jati Peteng, Kecamatan Jenu, Kabupaten Tuban.
Bodi minibus ringsek parah akibat ditabrak truk dari arah belakang.
Bahkan kerasnya benturan menyebabkan seorang penumpang minibus terlempar keluar.
Dalam peristiwa ini, satu penumpang atas nama Sukana tewas seketika di lokasi kejadian.
Sementara sang suami, Sugeng Suprijadi, yang mengemudikan mobil.
Serta dua anaknya Esti Ningrum dan Rahmat Ramadan mengalami luka cukup serius.
Kecelakaan bermula saat kendaraan pemudik asal Cirebon ini.
Melaju dari arah Tuban menuju Jawa Tengah.
Sesampainya di lokasi kejadian, korban berusaha mendahului mobil lain.
Namun di saat bersamaan, sebuah truk yang tidak diketahui identitasnya.
Menabrak mobil korban dari arah belakang.
Ironisnya, truk yang menjadi penyebab kecelakaan langsung tancap gas melarikan diri.
Sementara korban luka langsung dilarikan ke Rumah Sakit Nahdlatul Ulama Tuban.
Guna mendapat perawatan medis.
Sedangkan korban tewas dievakuasi menuju kamar jenazah Rumah Sakit Umum Dr. Kusma Tuban. Dion Fajar Arianto, Tuban.